Anda mungkin sudah melihat video ini.
Video yang sudah disaksikan jutaan kali ini.
Sontak membuat pengunggahnya menjadi terkenal mendadak.
Berdasarkan laporan Debt Reportal 2020.
Atau sekitar 10 juta pengguna dibanding tahun 2020.
Orang Indonesia rata-rata disebut menghabiskan waktu 3 jam 14 menit per hari.
Menggunakan aplikasi media sosial.
Dan 2 jam 50 menit per hari untuk menonton konten video secara daring.
Sedangkan platform media sosial yang paling banyak digunakan menurut laporan tersebut adalah.
Bila dikelola dengan baik, media sosial bisa menjadi ajang.
Mencari keuntungan.
Konten kreator yang terkenal bahkan dapat mengantongi ratusan juta sampai miliaran rupiah per bulan.
Dengan cara memonetisasi kontennya.
Seperti yang coba dilakukan oleh konten kreator Natia Sina.
Waktu aku pertama kali memutuskan untuk jadi full time content creator ya.
Aku tahu mau bikin apa. Itu sih yang pertama.
Aku tahu apa yang bikin aku beda sama orang lain dan aku mau bikin itu.
Dan aku suka melakukan itu.
Karena di sini kan butuh konsistensi, persistency.
Di mana kalau kita nggak enjoy, kalau kita nggak suka, mungkin kita cuma ngelakuin satu, dua, tiga kali dan kita stop gitu.
Natya menambahkan, pengemasan konten secara kreatif juga menjadi sangat penting agar menarik perhatian warganet.
Selain itu, penting juga untuk mengetahui jenis konten apa yang paling cocok digunakan.
Pada platform media sosial yang dipakai.
Arya Dita Utama, Baramaestro, Jakarta.